CNN Indonesia Breaking News. Baik, selamat malam pemirsa, Anda saat ini menyaksikan Breaking News CNN Indonesia dan kami baru saja mendapat informasi terkait dengan sayap pesawat Lion Air JT633 jurusan
Bengkulu, Jakarta menabrak tiang koordinat saat bersiap akan take off atau terbang. Dan kejadian ini membuat penumpang harus kembali ke ruang tunggu dan saat ini kami telah terhubung dengan salah satu penumpang Batik Air, Romidi.
Baik, sudah tersambung. Selamat malam Pak Romidi.
Baik, boleh tahu sebelumnya ini saat ini posisi Pak Romidi sedang ada di mana?
Ya, saya barusan sekitar 5 menit yang lalu landing di Halim.
Oke, Pak Romidi bisa dijelaskan ini adalah penumpang yang terletak di manifest pesawat apa?
Kalau saya kan penumpang Batik Air.
Penerbangan Batik Air dan Lion Air itu kan hampir bersamaan.
Sama-sama dari Bengkulu menuju Jakarta?
Hanya saja semuanya delay, dua-duanya delay.
Pesawat kami yang kami tumpangi dari Bengkulu ke Jakarta itu baru landing dari Jakarta itu jam 18.
Sehingga dia idealnya jam 19 sudah berangkat.
Begitu. Cuman pas sampai jam 19 itu nggak berangkat-berangkat.
Terus kita lihat ternyata si Lion Air itu ada di depan Batik Air.
Sehingga pesawat Batik Air itu tidak bisa keluar karena terkunci.
Nah, Batik Air itu berhentinya lama sekali.
Sehingga orang pada memperhatikan ada apa.
Ternyata sayapnya Batik Air sebelah kiri itu menyenggol tiang lampu neon di sana.
Yang lampu neon pinggir gerbang itu.
Sehingga itu tiang lampu itu roboh dan pesawatnya itu saya lihat robek begitu.
Oke, saya perjelas lagi Pak Romidi ya.
Saya perjelas lagi Pak Romedi.
Sayap Batik Air atau sayap Lion Air yang menabrak lampu di landasan?
Batik Air itu terkunci karena dia nggak bisa ini, nggak bisa keluar.
Jadi sayap Lion Air itu menabrak tiang lampu bandara.
Sehingga sayap kirinya itu robek.
pak romedy ada informasi terkait dengan para penumpang terutama yang berada di pesawat lion air jt enam ratus tiga puluh tiga
Begitu dia bisa bergerak.
Jadi kami berpapasan dengan penumpang Lion Air yang turun.
Kami penumpang Batik Air naik.
Jadi kami berpapasan.
Tidak ada korban jiwa sama sekali ya berarti Pak ya?
Hanya saja saya lihat begitu kami terbang, penumpang semua turun dan pesawat diparkirkan.
Saya nggak tahu apakah kemudian terbakar atau enggak.
Bukan sedikit tapak tilas ya.
Bagaimana kondisi dan kronologi.
Sebelumnya saya akan menjelaskan sedikit terkait dengan siapa yang saya hubungi malam ini.
Pak Romidi adalah merupakan penumpang Batik Air yang juga bersama dengan pesawat Lion Air JT633 ini.
Merupakan pesawat yang berangkat dari Bandara Fatmawati Bengkulu menuju Jakarta ya.
Pak Rumidi, kami masih tersambung ya Pak ya.
Pak Romini, dari pantauan Bapak sendiri sebenarnya bisa dijelaskan sendiri.
Kronologinya seperti apa awalnya?
Sebetulnya kan kami kan nggak terlalu apa namanya memperhatikan keluar pesawat ya.
Karena memang posisinya sama-sama delay.
Yang Batik Air itu 17.50, yang Lion 18.00.
Cuma delay dua-duanya begitu.
Sehingga kami menunggu panggilan saja.
Hanya saja kedua pesawat itu sudah ada dari tadi.
cuma nggak ada panggil panggilan sampai jam sembilan belas
Sehingga orang pada menengok ke jendela.
Begitu melihat ke jendela, terlihatlah pesawat Lion Air itu di depan Batik Air.
Orang pada kok nggak bergerak-bergerak.
Ternyata setelah diketahui sayap kirinya Lion Air itu.
Menabrak tiang lampu.
Oke, saya perjelas lagi, Pak Romedi saat itu berada di dalam ruang tunggu atau?
Di ruang tunggu.
Di ruang tunggu.
Oke, kalau dari penglihatan Bapak di jendela, bagaimana kondisi dari penumpang saat itu?
Saat keluar berhamburan atau seperti apa?
Enggak, jadi dia begitu.
Penumpang tidak diperbolehkan keluar.
Jadi penumpang selama berhenti tidak keluar.
Dia berhenti terus sampai mungkin hampir 30 menit di depan pesawat Batik Air.
Sehingga Batik Air yang kami tumpangi terkunci.
Tidak bisa keluar.
Oke, kalau dari penumpang Lion Air-nya gimana, Pak Romidi?
Iya, penumpang lain masih dalam pesawat semua.
Memang pesawat tidak bergerak.
Akhirnya beberapa menit setelah itu pesawat bergerak, diparkirkan ke tempat parkir.
Baru kemudian penumpangnya turun.
Seperti ya penumpang turun pada umumnya.
Jadi dia turun, penumpang Lion Air, penumpang kami yang Batik Air naik.
Jadi kami berpapasan antara penumpang Batik Air dan penumpang Lion Air.
Nah, Pak Romidi, kalau dari kasat mata bentuk badan pesawat Lion Air JT633 itu seperti apa?
Sayapnya sudah rusak.
Atau ada seperti apa, percikan api atau seperti apa?
Kalau saya kalau fisiknya enggak.
Cuma sayap kiri ujungnya itu agak penyok begitu.
Karena itu menabrak tiang lampu itu.
Jadi tiang lampunya kan roboh.
Mungkin karena saking kuatnya ya.
Jadi pesawatnya itu agak penyok begitu.
Ujung-ujung pesawat sebelah kiri Lion Air itu.
Jadi nggak ada percikan api dan nggak ada pesawat.
Badan pesawat nggak kena.
Yang kena ujung sayap kiri pesawat Lion Air.
Ujung sayap kiri Lion Air JT633 ya, Pak Romidi ya.
Kalau kondisi di bandaranya sendiri gimana, Pak?
Selain Batik Air yang Bapak tumpangi kemudian atau Bapak naiki,
Kemudian juga Lion Air yang JT633 tersebut.
Ada efek delay kepada penerbangan yang ada di Bandara Fatmawati seperti apa?
Nah, kebetulan itu dua itu adalah penerbangan terakhir dari sana.
Tadi saya sempat, apa namanya, orang petugas di subnya sempat ke penumpang itu saya nanya ini apa namanya.
Gimana Pak begitu? Dia bilang, ya memang nabrak yang itu, dia bilang kan.
Dan nggak bisa berangkat, saya tanya begitu.
Dia bilang ya nggak bisa berangkat karena apa namanya tidak diizinkan sama petugas darat, kayak gitulah bahasa ininya.
Oke, sekali lagi biar saya perjelas ya Pak Romedi, kalau misalnya dari manajemen sendiri setelah terjadi insiden tersebut,
Apakah ada informasi kepada para penumpang baik yang ada di Batik Air maupun di Lion Air sendiri?
Nah, jadi barengan, jadi kami turun.
Oh, yang Batik Air nggak ada. Jadi begitu siapa si Lion Air itu sudah bisa bergerak sehingga tidak menghalangi pesawat Batik Air.
Kami dari ruang tunggu disuruh turun menuju pesawat, begitu.
Baik, iya, Pak Romidi masih tersambung.
Kami disuruh turun menuju pesawat. Pesawat Lion Air dengan posisi parkirnya disuruh turun juga penumpangnya menuju ruang tunggu.
Jadi kami nggak tahu lagi pengumuman setelah di dalam itu seperti apa.
Khusus Lion Air. Kalau Batik Air nggak ada pengumuman apa-apa, cuma sekedar ya begitu aja.
Oke, kalau gitu boleh diperjelas lagi ya Pak ya.
Kronologi dari awal, Bapak naik Batik Air penerbangan dari Bengkulu menuju Jakarta untuk jam berapa?
Sementara Lion Air JT633 ini adalah penerbangan dari Bengkulu ke Jakarta pada jam berapa?
Dan bagaimana kondisi pada saat insiden tersebut terjadi?
Ya, jadi apa namanya, kami Batik Air itu idealnya 17.50 Bengkulu Jakarta.
Kemudian Lion Air itu 18.
Bengkulu, Jakarta.
Hanya saja keduanya duanya itu delay semua, baik Batik Air ataupun Lion Air.
Sehingga sekitar jam 19, 18.30 itu dua-dua pesawat itu sudah ada di sana.
Cuman kita bertanya-tanya kok nggak dipanggil-panggil, ini pesawat sudah landing tapi nggak dipanggil-panggil.
Nah, karena ternyata yang khusus kami ya, karena kami Batik Air, kenapa ada masalah apa?
Siapa namanya pesawat Lion Air itu ada di depan pesawat Batik Air.
Sehingga membuat pesawat Batik Air tidak bisa keluar karena dia mengunci di depan pesawat Batik Air.
Nah, kenapa Batik Air itu Lion Air nggak bergerak? Karena sayap kiri Lion Air itu menabrak tiang neon bandara begitu.
Kami masih akan menggali sedikit informasi terkait dengan insiden dari pesawat Lion Air yang terjadi di Bandara Fatmawati.
Bengkulu. Tapi terima kasih terlebih dahulu Pak Romidi atas waktunya menjawab pertanyaan kami di Breaking News CNN Indonesia.
Ya, beberapa hari yang lalu Mahkamah Agung mengabulkan permohonan ya. Kami masih akan menggali sedikit informasi terkait dengan insiden yang terjadi di Bandara Fatmawati Bengkulu terkait dengan pesawat Lion Air JT630.
Masih tetaplah di CNN Indonesia Breaking News.
Indonesia Breaking News.